Demonstrasi boikot produk Prancis masih terus terjadi di Indonesia.
Di Banjarmasin, gerai 212 Mart menarik seluruh produk Perancis yang terpajang di etalase dagangan pada hari Rabu.
Sementara di Bandung, ratusan massa aksi yang tergabung dalam Aliansi Umat Islam Bandung Raya.
Menyuruhkan untuk memboikot produk-produk buatan Prancis yang dijual di Indonesia.
Sebelumnya, aksi unjuk rasa juga dilakukan di depan kantor Institut Franchise Indonesia atau IFI Bandung.
Yang merupakan tempat les bahasa Perancis di Bandung.
Di Indonesia diketahui beberapa produk asal Perancis dapat dengan mudah ditemui.
Yang biasanya berbentuk barang kebutuhan sehari-hari seperti minuman dalam kemasan maupun kosmetik.
Menanggapi adanya boikot produk Perancis, pedagang warung di Kota Bandung mengaku.
Sejauh ini belum mengalami penurunan jumlah pembeli produk bermerek yang berasal dari Perancis.
Meskipun demikian, pedagang berharap tidak terkena boikot.
Pasalnya mereka sama sekali tidak memiliki hubungan langsung dengan pemerintah.
Perancis dan hanya menjual produk sesuai dagangannya.
Kalau bisa malah aman-aman aja gitu, jangan sampai kena ini, kena boikot gitu kan. Kasihan orang-orang kecil kan nggak tahu apa-apa.
Kan gitu. Ya nggak ada hubungannya gitu. Saya juga nggak tahu dari boikot dari minuman dari situ, nggak tahu saya juga gitu. Saya tahunya dari sini gitu. Ya kalau bisa mah nggak jangan.
Sementara itu, Sekretaris Umum Majelis Ulama Indonesia MUI Jawa Barat, Rafani Ahyar menilai,
Aksi mengecam dan melakukan boikot terhadap produk Perancis harus dilakukan dalam koridor yang tepat.
Dan tidak merugikan masyarakat.
Itu tidak menimbulkan ya, tidak menimbulkan apa namanya kemadaratan ya kepada pihak-pihak.
Terutama untuk warga kita.
Ya kalau produk terhadap produk-produk yang besar-besar, umpamanya ya, yang produk-produk mahal ya bolehlah.
Seperti tas, mobil gitu kan.
Ya udah itu kita boikot itu semua.
Tapi kalau umpamanya produk-produk kecil gitu ya, yang sudah diproduk di sini.
Kayak pegawai di sini dan orang kita gitu kan, pedagang kecil seperti Aqua ya.
Aqua atau apa itu yang horor.
Saya kira itu kan di produknya juga di kita.